Ya, alhamdulillah untuk sementara ini jadi pantauan dari kewilayahan, karena kewilayahan alhamdulillah belum terjadi hal yang tidak diharapkan. Itu Mbak mungkin.
Kita juga terus mantau di perintah pimpinan kita, terus Pak Bupati, kita juga terus mantau. 42.
Kecamatan yang ada di wilayah Kabupaten Garut, ya dampak gempa tadi, dan alhamdulillah beberapa kecamatan telah melaporkan situasi dan kondisi di wilayah kewilayahan aman.
Ada beberapa video yang menunjukkan kepanikan di pusat perbelanjaan. Apakah malam hari ini situasi sudah terkendali di titik-titik keramaian, Pak Satria?
Itu videonya bukan dari kita.
Jadi Mbak itu.
Videonya ada beberapa video yang wilayah ke masyarakat yang di perkampungan itu banyak yang hoax ya, Pak ya.
Itu jadi sementara ini untuk wilayah di pusat perkotaan, kita juga teman-teman melalui Pak Kasatpol PP juga sudah keliling, alhamdulillah untuk kondisi di wilayah perkotaan Garut aman terkendali.
Di perkotaan Garut.
Aktivitasnya seperti biasa lah.
Seperti biasa ya Pak ya.
Tadi ada beberapa ini ada kepanikan lah karena mungkin informasi di tetangga sebelah.
Jadi Cianjur mungkin ada kepanikan.
tapi untuk sementara ini sudah biasa
Sudah aktivitas biasa.
Apakah sudah ada informasi soal gempa susulan atau mungkin dirasakan juga, Pak Satria?
Ya, untuk informasi gempa susulan kita juga ada informasi, tapi tetap masyarakat harus waspada.
Kita juga terus melakukan komunikasi dengan PPMPG, baik dengan BMKG.
Jadi kita juga mantau teman-teman di Inaris kita juga terus dipantau, Mbak.
Seberapa kuat goncangan yang tadi dirasakan sebenarnya oleh warga, Pak Satria?
Tadi ketika sekitar jam 4.30 ya, jam 4.30 tadi mungkin kalau masyarakat yang berada yang lagi di perjalanan mungkin tidak terasa.
Tapi kalau yang tinggal di rumah terasa.
Makanya pada saat itu masyarakat pada keluar, setelah goncangannya dianggap tidak ada, masyarakat tidak masuk lagi ke dalam.
Sudah aktivitas kembali.
Kita di wilayah tempat wisata juga di Cipanas kita himbau kepada manajer-manajernya supaya lebih tetap waspada lah.
Tetap waspada gitu.
Dan alhamdulillah hari ini juga tidak ada.
Informasi penutupan segala macam tidak ada.
Ini biasa berjalan biasa normal.
Dan apakah petugas dari BPBD masih bersiaga hingga malam ini, Pak Satria? Tapi tetap waspada gitu lah.
Karena kita 24 jam, Mbak.
Perintah Bupati kita sudah pantau.
Dan insya Allah mungkin besok juga kita akan melakukan pemantauan di wilayah-wilayah.
Ya, wilayah-wilayah di Kabupaten Garut selama 42 kecamatan dibagi habis kepala SKPD di bawah pimpinan kita.
Yang Pak Wakil, Pak Sekda, Pak Bupati juga akan melakukan monitoring besok.
Dari mulai besok pagi.
Terima kasih Pak Satria Budi, Kepala Pelaksana BPBD Baru.